Daftar sekarang juga.
Ada apa sih, Pa?
Loh, mau ngapain, Mas?
Enggak, saya mau tidur di sini aja nggak apa-apa ya?
Kenapa, Mas?
Saya kalau susah tidur di rumah suka tidur di luar cari angin.
Oh ya sudah, kalau gitu aku tinggal ke kamar ya.
Udah, aku juga udah ngantuk nih, Mas.
ya ya sudah
Kecelakaan di jalan.
Nomor B5701 LEX.
Belum diketahui. 5701. Bukannya itu kode angka dirinya Reni ya?
Dengan saya Melanie Oktaviani.
Melaporkan dari Jalan Manggis Raya.
Mobilnya baru ya, Pak?
Iya, yang kemarin sering mogok.
Jadi saya tukar tambah sama yang baru.
Boleh dong pengurus OSIS diajak jalan-jalan pakai mobil barunya.
Boleh nggak ya?
Sudah sana, masuk kelas.
Yang ngebunuh Reni itu Pak Alex.
Apa yang terjadi, Pa?
Kenapa baju Papa sampai kotor kayak gini?
Pa, jawab pertanyaan Mama. Sebenarnya
Murid yang nama.
Papa yang nyebabin Reni meninggal, Ma.
Papa gak maksud bunuh dia.
Papa cuma mau nakut-nakutin.
Karena dia tahu Papa selewengkan dana sumbangan untuk beli mobil baru.
Ternyata Pak Alex pelakunya.
Sekarang kita cari dia di rumahnya.
Gue mau bikin perhitungan sama dia.
Dia yang udah bikin Randy meninggal.
Tenang, Nick, tenang.
Belum tentu kan dugaan gue bener.
Apalagi? Semua udah jelas, Rin.
Kalau gitu biar polisi aja yang nanganin kasus ini.
Udah lo tenang, lo sabar ya.
Antar Papa ke kantor polisi.
Papa mau nyerahin diri.
Antar mama ke kantor polisi.
Reni meninggal gara-gara itu.
Gudang di sekolah kan gelap.
Tapi ngapain juga ya Reni ke gudang sekolah?
Ada apa sih?
Itu ada kecoa.
Udah, kirain apaan? Taunya cuma kecoa.
Ya walaupun kecoa, bagi gue itu tetap monster.
Sebenarnya gue takut banget sama gelap.
Gue bisa sesak nafas, malah sampai pingsan.
Separah itu ya?
Emangnya lo gak pernah konsultasi ke dokter apa?
Jangan cerita sama siapa-siapa ya.
Untung aja cuma mimpi.
Ren, gue kangen sama lo, Ren.
Kau ganggu saya.